Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen terakhir, saya akan mengajak Anda untuk menyaksikan Pernak-Pernik Ramadan.
Dalam segmen Ragam Ramadan berikut ini.
Iya, di segmen Ramadan kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat cara mengolah spaghetti.
Untuk referensi menu berbuka.
Spaghetti memang dikenal sebagai makanan khas Italia.
Dengan saus bolognese dan taburan kejunya.
Namun bagaimana jika spaghetti ini berkolaborasi dengan rasa gurih dan manisnya kurma Dubai ya?
Bagaimana cara pembuatannya? Berikut liputannya.
Spaghetti dari Italia dan kurma dari Timur Tengah mungkin sudah tidak asing lagi di mata banyak orang.
Tapi bagaimana jika keduanya dipadupadankan dalam satu piring menu masakan?
Tentunya akan menghasilkan rasa yang luar biasa.
Ya, inilah yang dilakukan oleh salah satu hotel di Jalan Gubeng, Surabaya.
Di mana sang juru masak berhasil memadukan nikmatnya kedua makanan ini.
Dan menamakannya dengan spaghetti Al-Burjah.
Nama ini diambil karena spaghetti ini dianggap mirip dengan Menara Al Burjah di Dubai.
Cara membuat spaghetti alburjah ini sebenarnya tak jauh berbeda.
Seperti mengolah spaghetti pada umumnya.
Cukup siapkan bumbu seperti bawang bombay, bawang putih, merica, paprika, garam, daging ayam, susu sapi murni, dan tentunya pasta spaghetti.
Tumis irisan bawang bombay, bawang putih, dan paprika sampai layu dengan minyak samin.
Selanjutnya, masukkan garam, merica, gula secukupnya, dan susu sapi murni.
Aduk hingga mengental.
Setelah itu masukkan spaghetti.
Aduk hingga bumbu merata.
Angkat dan tiriskan.
Untuk menambah kenikmatan olahan spaghetti ini.
Taburkan irisan daging ayam dan keju parut di atasnya.
Spaghetti alburjah pun siap untuk disajikan.
Hari ini kita masak untuk spaghetti al-bujal, Mas.
Kita khasnya dari Dubai sana.
Jadi kita ngambil nama Al Bujal itu kita dari menara salah satu di Dubai sana.
Kan dominan kurma di sana.
Lalu seperti apakah rasanya jika spaghetti ini ditambahkan kurma?
Tentu akan semakin menambah kekayaan rasanya.
Selain rasa gurih dari resapan keju dan susu murninya.
Rasanya enak, enak.
Ini enak banget, nagihin rasanya.
Ada perpaduan antara kurma sama parmesan cheese-nya.
Jadi rasanya manis gurih lah.
Cocok juga sama ayamnya dibumbukan.
Dia.
Rasa-rasa Timur Tengah dicampur sama Itali, keren.
Bagi Anda pecinta spaghetti, wajib untuk mencicipi masakan ini.
Karena sensasi suwiran buah kurma yang empuk serta aroma rempah yang tajam bertabur keju.
Akan membuat selera makan Anda semakin bertambah di waktu berbuka nanti.